Hingga Selasa siang, warga perumahan Tata Lestari, Cikadongdong, Tasikmalaya sudah menemukan 15 ekor anak ular kobra.
Ular-ular ini ditemukan di saluran air, halaman rumah, dan dapur.
Khawatir ular masuk ke dalam rumah, warga kini lebih rajin bersih-bersih dan tidak membiarkan barang bekas menumpuk.

Ditingkatin aja kebersihannya gitu. Barang-barang bekas dibuang.
Kepolisian Resor Tasikmalaya dan petugas pemadam kebakaran tengah mencari induk kobra yang diduga bersarang di sekitar perumahan.
Dua orang pawang ular yang juga anggota Sabara Polres Tasikmalaya juga diturunkan.
Selain memeriksa saluran air, lubang-lubang dan rumah kosong, petugas juga memeriksa kebun-kebun.
Dengan adanya teror ular kobra katanya. Sehingga kami atas perintah pimpinan menurunkan anggota untuk membantu masyarakat mencari.
Mudah-mudahan karena kalau dilihat yang sudah tertangkap ini kecil-kecil, kemungkinan besar ada induknya.
Sehingga kami menurunkan anggota, mudah-mudahan kita bisa menemukan induknya.
Sudah berapa totalnya, Pak, menurut?
Menurut informasi dari Pak RW dan masyarakat, ini ada 15 ekor ular kobra, anak ular kobra mungkin ini, yang ini karena masih kecil-kecil.
Hingga Selasa siang, pencarian belum membuahkan hasil.
Sementara anak ular kobra yang ditemukan warga diserahkan kepada petugas pemadam kebakaran. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sejumlah warga perumahan Tata Lestari Tasikmalaya, Jawa Barat mengungsi setelah penemuan 15 ekor anak ular kobra.
Mereka khawatir digigit ular berbisa.
Petugas kepolisian dari Satuan Sabhara Polres Tasikmalaya, Jawa Barat terus memburu induk ular kobra Selasa siang.
Mereka menyisir setiap sudut perumahan, rumah kosong hingga
Lahan-lahan kebun yang dipenuhi sampah serta rerumputan.
Sepekan terakhir total ditemukan 15 ekor anak ular kobra di perumahan Tata Lestari.
Selain ditemukan di saluran air dan halaman rumah, anak ular kobra juga ditemukan di dapur hingga toilet rumah.
Sejumlah warga memilih mengungsi takut digigit ular.
Ian Sopian, warga Blok Jalan Lestari 7 salah satunya.
Ian mengaku aktivitas memasak, mencuci hingga tidur dilakukan di rumah orang tua.
Ketakutan Ian bukan tanpa alasan.
5 ekor anak ular kobra ditemukan di teras hingga kamar mandi rumah.

Kayaknya sih dari belakang rumah, terus di depan rumah kan kosong ya udah lama. Kayaknya dari sana juga.
Pengurus rukun warga membenarkan jika sebagian kecil warga mengungsi di malam hari.
Mereka khawatir terkena gigitan ular, apalagi warga yang punya anak kecil.
Dari sepekan kemarin kita mendapatkan tanda kutip teror ya, narkoba kecil ini.
Kebetulan alhamdulillah sudah ada penanganan dari pihak terkait.
Dan terus terang kami juga warga.
Masih khawatir karena seperti yang kita ketahui, induk ularnya masih belum diketahui.
Terus memang betul ada sebagian warga yang terpaksa harus pindah rumah ke orang tuanya.
Tapi nggak begitu jauh.
Masih satu permit.
Ya, masih satu perum.
Petugas kepolisian Resort Kabupaten Tasikmalaya dan Damkar.
Belum menemukan induk ular kobra dan sarang ular kobra.
Mereka mengimbau warga segera melapor.
Jika menemukan ular kobra agar ditangani ahli.
Deden Radian, Tasikmalaya, Jawa Barat.